Simulasi dimulai saat siswa akan memasuki sekolah hingga pulang sekolah.
Dimulai dari pengantaran, tidak hanya siswa, namun wali murid juga diperiksa suhunya.
Siswa kelas 7, 8, dan 9 jam masuknya dibedakan 30 menit untuk menghindari kerumunan.
Bila suhu siswa normal, diperbolehkan untuk memasuki sekolah.
Bila di atas 37,5 disiapkan ruang khusus untuk penanganan awal.
Penyemprotan disinfektan secara manual ataupun bilik wajib dilakukan.
Sebelum memasuki kelas, dipastikan sebelumnya kelas dalam kondisi tertutup dan sudah disterilkan.
Guru adalah orang pertama yang memasuki ruangan, sementara murid menunggu di depan.
Dimulai dengan melepas alas kaki, guru mencuci tangan di depan kelas.
Setelah itu hanya guru yang boleh membuka dan menyentuh pintu.
Treatment masuk kelas, melepas sepatu dan membersihkan tangan juga diterapkan.
Berbeda dengan sebelum pandemi, dalam simulasi ini terdapat guru pengarah yang berjaga di selasar.
Mengawasi jarak dan protokol setiap murid dan guru.
Memasuki dalam kelas, siswa duduk sesuai nomor absennya.
Siswa dilarang berpindah tempat duduk atau memegang apa pun selain buku dan perlengkapan pribadinya.
Untuk mengurangi kerapatan di dalam kelas, siswa bernomor absen ganjil hanya masuk Senin, Rabu, dan Jumat.
Sisanya masuk Selasa, Kamis, dan Sabtu.
Sisanya yang tidak mengikuti kegiatan belajar mengajar tatap muka langsung di sekolah tetap melaksanakan belajar daring.
Sementara saat izin ke kamar kecil, siswa wajib memakai kartu identitas untuk mengkondisikan jumlah yang keluar kelas.
Berbeda dengan sebelum pandemi, kini siswa ke toilet wajib didampingi guru pengarah agar siswa tidak menyentuh apa pun dan.

siswa tidak bisa menghubungi guru pengarah
Sesampai di toilet, siswa dilarang memegang setiap gagang pintu.
Terdapat petugas yang membukakan pintu.
Setelah selesai, siswa wajib mencuci tangan dan disemprot disinfektan.
Sesampai di dalam kelas, kartu dikembalikan dan disemprot disinfektan.
Guru juga dilarang banyak berpindah tempat, merapat, dan berkontak fisik dengan siswa.
Jumlah jam pelajaran juga dikurangi dari hari normal menjadi 3,5 jam per hari.
Kantin sekolah pun masih diliburkan.
Tidak ada jam istirahat sehingga siswa boleh makan minum bekal sendiri dengan seizin guru.
Saat pulang, siswa juga menunggu jemputan di dalam kelas bersama guru.
Dilarang menunggu bergerombol di halaman sekolah.
Baru ketika jemputan datang, siswa izin ke guru dan baru dipersilahkan meninggalkan kelas dengan pengawasan jarak.
Simulasi ini berdasar panduan dari Dinas Pendidikan Kota Surabaya.
Dan disesuaikan dengan kondisi sekolah.
Kami menunggu arahan selanjutnya, hanya untuk persiapan simulasi ini tetap harus kita laksanakan.
Suatu ketika nanti memang kota ini Surabaya sudah siap.
Karena ini adalah pilot project menunjukkan beberapa sekolah dulu, mungkin setelah itu baru sekolah yang lainnya.
Meski sudah dilaksanakan simulasi, pemerintah Kota Surabaya sendiri
Belum menentukan kapan kegiatan belajar mengajar tatap muka akan dimulai.
Jadi hari ini nanti ini saya jam 1 bersamaan karena hanya janji dengan Anda ini.
Saya rapat dengan tenaga OPD terkait dan tenaga ahli.
Nah, nanti kalau tenaga ahli itu sudah saya paparkan.
Dan kemudian saya sampaikan termasuk evaluasi simulasi yang hari ini.
Nanti seperti apa rekomnya, apakah
Masih perlu kunjung sekali lagi atau kemudian langsung ditetapkan.
Itu nanti tim yang akan memutuskan.
Kegiatan simulasi dimulai sejak pekan ini dan secara bergilir diuji cobakan ke 21 sekolah menengah pertama di Surabaya. Wida Subianto, Gancar.